Seekor bayi unta berpunuk satu hasil penangkaran Kebun Binatang Surabaya berhasil lahir dengan selamat.
Unta yang baru berumur sekitar 50 hari ini terlahir istimewa karena memiliki bulu berwarna putih.
Ini dia Sarinah, seekor bayi unta berpunuk satu hasil penangkaran kebun binatang Surabaya pada 9 Mei lalu.
Ya, hewan yang memiliki nama latin Camelus dromedarius ini sekarang cukup istimewa bagi kebun binatang Surabaya.
Betapa tidak, Sarina sendiri cukup unik karena memiliki bulu yang berbeda dengan unta pada umumnya.
Bulu Sarina berwarna putih dan terlihat lebih tebal dibanding unta yang lain yang berbulu kuning kecoklatan.
Guna menjaga pertumbuhan bayi unta yang berumur 50 hari ini, pihak KBS terus memberinya asupan gizi, termasuk pemberian susu cair secara rutin.
Kelahiran daripada onta ini dalam kondisi yang sehat, ya, baik, juga cepat adaptasinya, ya, lincah sekali.
Ini sudah kita kelahiran yang keempat.
Jadi kita sekarang punya jumlah onta itu sekitar 8.
Saat ini tim perawat satwa tengah fokus melatihnya untuk bisa cepat berjalan dan berlari dengan memisahkannya dari kedua induknya.
Lukman Rozak, Surabaya.